Untuk kesekian kalinya aksi tidak terpuji dilakukan warga negara asing di Bali.
Yang terbaru, wisatawan asing terekam kamera mendorong polisi di Sunset Road, Denpasar.
Peristiwa itu terjadi pada Senin saat wisatawan tersebut sedang berboncengan dengan sepeda motor tanpa menggunakan helm.
Saat hendak ditindak petugas, WNA ini malah mendorong polisi. Aksinya pun menjadi viral di media sosial.
Setelah viral, bule asal Inggris itu akhirnya ditangkap.
Ia terancam hukuman 1 tahun penjara atas kasus dugaan melakukan penganiayaan dan tindakan melawan polisi.
Kepolisian juga telah berkoordinasi dengan pihak imigrasi untuk melakukan pencekalan terhadap warga asing tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.